Nama Luhut Panjaitan banyak disebut sebagai salah satu aktor penting.
Yang diutus Presiden untuk menjalin rekonsiliasi dengan Prabowo Subianto.
Bagaimana perkembangan dari upaya rekonsiliasi kedua kubu yang bertarung sejak tahun 2014 lalu ini?
Dan apa pula komentar Jenderal Luhut tentang berbagai isu panas pasca pemilu?
Seperti dugaan kecurangan dan juga permintaan untuk mendiskualifikasi Jokowi dari arena Pilpres.
Berikut ini wawancara rekan saya Elvira Hairunisa dengan Luhut Panjaitan.
Pesta Demokrasi Pemilu 2019 masih menyisakan permasalahan yang harus dibenahi.
Salah satunya adalah polarisasi yang timbul di tengah masyarakat.
Lalu bagaimana kembali merekatkan masyarakat kita dan pelajaran apa yang bisa kita ambil dari pemilu kali ini?
Sudah bersama kami hadir, kita akan berbincang dengan Menko Kemaritiman
Bapak Luhut Binsar Panjaitan.
Pak Luhut, terima kasih waktu Anda.
Pak Luhut, kita berbicara mengenai nuansa kebatinan pasca pemungutan suara, Pak.
Tensi politik masih relatif cukup panas hingga saat ini.
Menurut Pak Luhut, apakah proses rekonsiliasi ini bisa meredam tensi politik yang cukup panas ini?
Ya, saya kira nanti berjalan waktu akan pelan-pelan.
Saya kira kan lebih banyak yang berpikir jernih daripada yang masih emosional.
Tapi nanti lama-lama kan kita lihat sekarang mulai berkurang juga yang emosional.
Artinya butuh waktu.
Ya pastilah butuh waktu di Amerika, di mana-mana juga kita belajar kan begitu juga.
Tapi memang harapan saya elit-elit politik kita jangan terus lagi manas-manasin.
Kita coba natap ke depan lah, apa sih yang kita buat supaya negeri ini bisa terus tambah baik, tambah maju gitu.
Menatap ke depan itu apakah juga termasuk langkah Anda saat itu?
Nama Pak Luhut sempat disebut sebagai utusan Pak Jokowi untuk membuka komunikasi.
Dengan Pak Prabowo.
Tapi kemudian Pak Luhut mengklarifikasi bahwa itu hanya bentuk silaturahmi.
Pertanyaan kita, apakah silaturahmi itu sudah terlaksana, Pak, saat ini?
Ya, sebenarnya presiden itu kan niatnya selalu.
Kan beliau orang baik ya.
Ya, orang lihat aja mungkin karena beliau kelihatan sederhana, kelihatan sipil.
Tidak terlalu kencang.
Padahal sebenarnya sebalik dari itu.
Beliau itu orang yang sederhana tapi kencang juga bisa.
Tapi kalau udah kepentingan nasional, beliau ingin semua baik-baik.
Ya, kita pernah bincang-bincang.
Ya, terus cari apa saja untuk bikin supaya baik gitu loh.
Kan memulainya baik, masa mengakhirinya tidak baik.
Kan mulainya dulu juga mau jadi Pak Prabowo maju juga kan juga.
Ya, banyak juga pertimbangan-pertimbangan dari Pak Prabowo sendiri.
Apakah dia maju atau tidak.
Saya dorong beliau maju.
Itu juga presiden, saya tanya juga presiden, silakan aja Pak Luhut. Gitu.
Jadi sebenarnya tidak ada yang ada spirit untuk mau curang, mau apa tuh.
Karena theoretically tidak mau ada alasannya Pak Jokowi itu bisa kalah sekarang ini.
Ya semua kerjaan beliau baik-baik aja tuh.
Saya kira melihat Indonesia progresnya bagus tuh.
Ya, bahwa ada yang masih kurang ya di sana sini.
Masih banyak yang kurang.
Tapi kalau dilihat jujur, kalau jernih,
Ya, sangat banyak yang sudah maju.
Ya, sangat banyak.
Nah, tinggal sekarang.
Second termnya ini ya mudah-mudahan semua baik-baik.
Ya saya pikir merajut, merangkai aja ini.
Misalnya dengan World Bank kemarin saya ketemu.
Dengan Rodrigo di sini.
Dia masih memberikan satu penilaian luar biasa dia.
3 minggu yang lalu saya di mana, di Belt and Road Forum.
Semua negara-negara itu kasih selamat yang paling tidak saya.
Kenal kepada suksesnya pelaksanaan Pilpres Pileg kita ini.
Dianggap mereka suatu hal yang
Dilakukan satu hari dengan jumlah peserta 150 juta lebih.
Itu suatu angka yang luar biasa dengan mereka yang bilang, bukan saya loh ya.
Karena mereka kan punya perwakilan, ada 32 negara perwakilan kalau tidak keliru yang jadi pengamat di sini.
Tidak ada pelanggaran yang masif gitu.
Oke, tapi kan suasananya saat ini cukup berbeda, Pak.
Ya, tapi kalau Anda pergi ke bawah, tidak semua juga begitu.
Ada memang tempat-tempat yang diciptakan supaya begitu.
Tapi kan kami juga punya orang.
Punya juga aparat-aparat atau unsur-unsur yang untuk melihat di bawah ada nggak.
Ya, kemungkinan yang aneh-aneh gitu.
Enggak juga, ya ada di beberapa titik-titik, tapi kita monitor semua.
Baik, Pak Luhut, saya mengutip apa yang Anda sampaikan di akun Facebook Bapak saat itu, klarifikasi.
Meminta kepada senior untuk tidak perlu memanas-manasi dengan memberikan informasi tidak jelas.
Kepada Bapak Prabowo Subianto.
Yang Anda maksud senior ini siapa?
Ya banyak, sekitar itu kan semua kan kasat mata melihat itu.
Kasihan Pak Prabowo-nya kan.
Saya sih bilang sama kemarin berapa hari, 5 hari lalu kalau tidak keliru.
Satu dari anak buahnya Pak Prabowo, yang anak buah saya juga dulu.
Saya bilang sampaikan pada Pak Prabowo, saya nggak ingin Pak Prabowo itu.
Punya legacy dirusak oleh orang-orang di sekitar dia yang tak jelas juga maunya apa.
Saya karena bagaimanapun hubungan saya sama Pak Prabowo itu baik kok.
Tapi dalam banyak hal kami.
jadi saya sampaikan
diberikan informasi yang benar benar sehingga dia membuat keputusan yang benar yang pada inspire reass komment rejoice
Saya nggak rela lihat Pak Prabowo itu diberikan informasi yang tidak benar sehingga dia membuat keputusan yang benar yang pada akhirnya.
Nanti kredibilitas dia akan jadi terganggu di mana-mana.
Karena sekarang digital ini tidak akan bisa hilang tracking.
Jadi kalau membuat pernyataan-pernyataan sekarang yang tidak ada dasarnya.
Sebagai seorang pemimpin.
Satu ketika generasi yang muda, yang umur-umur seperti generasi mula.
Itu akan menjudge generasi saya ini loh.
Kamu tuh pemimpin kok memberikan satu penjelasan-penjelasan yang tidak ada dasarnya.
Nah, itu yang kita harus hindari.
Sekarang teknologi itu udah menganukan semua.
Mengrekor kita semua, men-track kita semua.
Jadi kalau Anda mau jadi pemimpin, dari sekarang kamu mesti behave yang benar.
Nggak bisa ada lagi tokoh bilang begini-begini.
Marah dia lihat terlibat pencucian uang.
Sejak tax amnesty terjadi.
Saya kan pernah.
Ketua Tindak Pidana Pencucian Uang.
Itu semua kita tahu.
Di TPP apa di PPATK itu.
Di tindak pidana pencucian itu ada sudah monitornya.
Jadi kalau orang itu bilang,
Wah, saya gitu. Itu ada kok.
Apakah pembentukan tim hukum nasional yang sedang diwacanakan oleh Pak Wiranto?
Apakah memang untuk memberangus suara dari orang-orang, dari tokoh-tokoh ini?
Jadi Pak Wiranto saya kira pikirannya sudah benar sekali.